Setelah menjalani pemeriksaan intensif, Polri resmi melakukan penahanan terhadap pemimpin Pondok Pesantren Al Zaytun, Panji Gumilang.
Tersangka kasus dugaan penodaan agama itu ditahan di Rutan Bareskrim Mabes Polri mulai jam 2 Rabu dini hari selama 20 hari ke depan.
Setelah dilakukan pemeriksaan, penyidik melakukan upaya hukum berupa penahanan sejak jam 2.00 waktu Indonesia Barat tanggal 2 Agustus 2022.
Dan dilakukan penahanan di Rutan Bareskrim selama 20 hari sampai tanggal 21 Agustus.
Kuasa hukum Panji Gumilang menyatakan penahanan kliennya itu merupakan tragedi kemanusiaan.
Menurut pihak Panji Gumilang,
Proses pemeriksaan dari berstatus saksi hingga menjadi tersangka dan ditangkap sangatlah cepat.
Selain menduga telah terjadi kriminalisasi,
Hendra berharap dengan alasan kemanusiaan dapat menangguhkan penahanan Panji Gumilang yang berusia 77 tahun.
Kemudian dilanjutkan kepada tahapan penahanan ini dalam satu malam.
Ini kita sangat prihatin bagaimana tragedi kemanusiaan ini bisa terjadi di Baregbeg.
kita tidak paham

Dari awal sudah menduga bagaimana terjadinya kriminalisasi dan politisasi persoalan Pak Syekh Panji Gumilang ini.
Sementara Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia ILBHI.
Menilai penetapan Panji Gumilang sebagai tersangka penodaan agama merupakan tindakan yang keliru.
Menurut Arief Maulana, Wakil Ketua Bidang Advokasi YLBHI,
Ucapan Panji Gumilang merupakan bagian dari keyakinan serta kemerdekaan pendapat dan beragama.
Yang seharusnya dihormati dan dilindungi.
Pemerintah. Kalau memang ada kelompok.
Masyarakat yang tidak sependapat, ya sampaikan saja tidak sependapatnya di mana.
Dan sampaikan dengan masukan kritik.
Bukan kemudian perbedaan pendapat.
Perbedaan terkait dengan keyakinan beragama.
Kemudian masuknya ke wilayah pidana.
Sekretaris Umum PP Muhammadiyah Abdul Muti menyatakan,
Penetapan Panji Gumilang sebagai tersangka sudah tepat.
Dikutip dari Detik, Muti meminta masyarakat percaya kepada proses hukum yang berjalan.
Meski terkesan lambat.
Sementara Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama Yahya Cholil Staquf menyebut,
Pengurus Besar Nahdlatul Ulama menghormati status hukum Panji Gumilang.
Dan menilai polemik kasus ini merupakan permasalahan yang rawan bagi publik.
Ini harus diselesaikan menurut hukum.
Saja karena ini masalah yang
Secara substansial itu sebetulnya.
Bisa mempengaruhi psikologi masyarakat secara luas.
Menurut Menko Polhukam Mahfud MD,
Ada beberapa prasyarat utama seorang tersangka bisa ditahan.
Di antaranya ancaman hukumannya di atas 5 tahun.
Hingga khawatir menghilangkan barang bukti dan mengulangi perbuatannya.
Apa alasan untuk ditahan?
Pertama, prasyarat utamanya itu.
Kalau ancaman hukum pidananya minimal.
5 tahun.
Lebih dari 5 tahun itu prasyarat utama.
Kalau yang bersangkutan.
Dikhawatirkan tidak mau kerjasama. Dipanggil.
Sebelumnya Selasa malam Panji sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Atas kasus dugaan penodaan agama.
Panji dijerat pasal berlapis.
Dengan ancaman pidana maksimal 10 tahun penjara.
baris krim penjara
baris krim penjara
Polri juga menilai tersangka Panji Gumilang tidak kooperatif.
Hanya memperlihatkan surat sakit dari dokter yang asli.
Melalui aplikasi chatting.
Tim Liputan CNN Indonesia.